Harga kebutuhan pokok di pasar HPKP Cikurubuk, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat terpantau naik pada
Minggu pagi. Cabai rawit dan cabai domba menembus angka Rp80.000 sampai Rp100.000 per kilogram.
Sebelumnya, keduanya dijual kisaran 30 sampai 40 ribu rupiah per kilogramnya. Pedagang mensinyalir
Faktor cuaca turut menyebabkan kenaikan harga. Pasokan cabai dari petani dianggap kurang saat
Permintaan justru meningkat. Kalau kemarin itu bisa ngejual itu siomay itu sekitar 6.000, 7.000, sekarang udah.
10.000, 6.000, 4.000 gitu kan. Kalau per kilo berapa, Kang? Kalau per kilo sekarang sampai 80 ini.
35 sampai 40 kg saja. Cuaca ekstrim yang terjadi beberapa pekan terakhir di Kabupaten Bogor,
Jawa Barat membuat tanaman cabai terserang hama hingga membusuk. Hal ini membuat petani cabai.
Mengalami gagal panen. Petani pun mengaku mengalami kerugian hingga puluhan juta rupiah. Tak hanya tanaman.
Cabai, beberapa jenis tanaman seperti tomat dan oyong juga mulai ikut terserang hama. Jadi bukan.
Saya aja, teman-teman juga mengeluh.
Dikarenakan dari cuaca ekstrim itu cabai itu pada busuk semua kena penyakit.
Antraknosa kalau istilah petani mah patek busuk gitu. Sementara itu tingginya harga cabai.
Membuat para petani di sentra pertanian cabai Kecamatan Dawarblandong, Kabupaten
Mojokerto, Jawa Timur terpaksa panen lebih awal. Panen lebih awal ini karena harga cabai
Hijau di tingkat petani mencapai Rp25.000 per kilogramnya. Padahal harga sebelumnya hanya Rp15 hingga Rp16.000. Kenapa sih, Bu, hijau-hijau masih di
Pedagang atau gimana? Langsung diambil pedagang. Kenaikan ini terjadi sejak 2 minggu terakhir.
Bahkan di tingkat tengkulak cabai hijau mencapai Rp32.000 per kilogram.